Kembali lagi, kenapa kemudian mereka ada yang mengatakan bahwa justru dengan kebijakan baru Ibu ini mereka tidak bisa lagi menghasilkan hasil laut yang lebih banyak dibanding sebelumnya?
Kemarin saya lihat juga ada footage-nya Metro TV di Jepara yang tidak pakai cantrang juga tangkapannya bagus.
Lalu Bitung, Bitung juga nelayan rata-rata dapat 2 juta per orang.
Kemudian Sabang yang biasa 1 ton sehari, sekarang sampai 20 ton, Lampulo, Aceh.
Dan ini mungkin nanti tinggal distribusi saja, kalau satu tempat kekurangan bahan baku ya kita tarik dari tempat lain kan seperti itu.